Iya, Umi tahu warga baru yang ngontrak deket Ustadz Zakaria kan? Bener, Mi. Dia itu kan.
Naksir sama Atika. Nah, Abah akan bantu dia untuk ngelamar Atika.
Bang, kebangetan nih. Lu bikin perkara sama aye, hah? Perkara apaan, Mut? Abah nggak perlu yang begituan. Kurang kerjaan apa?
Alah, abang jangan banyak ngeles deh kayak petinju. Ayo deh tahu rencana licik abang.
Apa kamu masih sangat mencintai Rumana sekarang?
Jujur ya, Rob.
Setelah aku mengenal kamu.
Aku bisa ngerasa nyaman sekali di sisi kamu.
Dan aku juga nggak ngerti, tapi aku nggak pernah ngerasain hal seperti ini sebelumnya sama.
Laki-laki. Bahkan sama Firman pun yang aku rasain hanya terancam dan diteror.
Hanya rasa takut sama dia.
Ya, walaupun aku baru kenal sama kamu.
Kamu udah banyak sekali mengajarkan aku arti cinta dan kasih sayang.
aku merasa aku
Rek.
Kamu jangan mengatakan hal itu lagi.
Cuman sampai sekarang di hati aku.
Masih ada Rumana.
Rum memang sudah mutusin aku.
Aku masih berharap banget sama dia.
Aku harap kamu mengerti, Re.
Aku cuma mencintai Rumana.
Bukan aku tidak suka sama kamu.
Iya, aku ngerti kok, Rob.
Dan kamu gak perlu minta maaf.
Justru seharusnya aku yang minta maaf sama kamu karena udah lancang ngungkapin perasaan aku.
Aku gak akan maksa kamu.
Menjadi teman dan partner kerja aja.
Aku udah sangat bahagia.
Maaf Bu Haji dan ibu-ibu semuanya teh.
Eh, gua mau tanya.
Si Nelam ada nggak?
Aduh, Cing Nelan teh tak aya, lagi pergi keluar.
Gue perlu nih sama dia.
Ncing Nena lagi keluar sama Pak Haji Sulam dan keluarganya juga.
Ternyata mereka.
Datang.

Ada kan?
eh bu aji kecil kecil

masih ada kan

Ngapain tuh?
Dia kok beli jamu kesuburan.
Apa dia pengen hamil lagi kali ya?
Yang bener, Mak.
Nih, Bu Haji, jamu kesuburannya.
Bener nih kan obat kesuburan?
Bener Bu Haji, pan ada tulisannya.
Awas kalau salah bohongin gue.
Tapi apa nggak salah?
Bu Haji nyari jamu kesuburan.
Enggak, jamu yang lain.
Apa jamu asam urat gitu, Bu Haji?
Sebenarnya sih gue gini-gini nih.
Mudah-mudahan seterusnya sehat ya.
Mudah mudahan juga jamunya manjur.
Mereka kagak tahu.
Cuma mau buktiin kemanjuran obat nih.
Pakai jual jamu ke si Maimunah.
Emang kenapa sih?
Pan dia pelanggan aye juga.
Ya, pasti ada maunya.
Pasti ada udang di balik batunya.
Haja Maimunah tuh selalu cari gara-gara.
Iya, pasti dia gitu punya rencana.
Tapi kita nggak bisa tebak.
Kalau mereka beraksi.
Tapi kalau udah beraksi.
Jadi bahaya, Mak.
Jangan buruk sangka mulu.
Coba mau coba ini jamu penyubur dari Sinelan. Padahal kan Umi udah tua, jadi kagak bakalan.
Hamil. Mau minum jamu penyubur yang mana kek, pokoknya kagak bakalan bunting. Nah, kalau emang.
Nggak terbukti, baru deh kita serang si Nelan. Kita sebarin deh sama orang-orang bahwa jamu.
Si Nelan tuh kagak manjur. Nah, berarti kan penipuan lagi. Iya nggak? Tapi Mi, kita perlu.
Dukungan warga. Kalau kagak bisa kalah kayak kemarin. Tenang aja, Bah. Kita kan banyak duit, kita bayar.
Tuh orang-orang di sini supaya ngegerek si Nelan tuh keluar dari kampung nih. Pinter juga Umi ya akalnya. Tapi Mi,
Minum obatnya sesuai anjuran. Kalau kagak, ntar kayak abah lagi, senjata makan tuan alias.
Moncor-moncor. Tuh. Umi, Abah tahu caranya bagaimana misahin si Mahmud dengan si Atika. Terus kita
Bikin dia berantem lagi sama Sobari. Gimana, Misbah? Caranya kita manfaatin si Kadrun. Lu kan tahu.
Iya. Iya, Umi tahu warga baru yang ngontrak deket Ustadz Zakaria kan? Bener, Mi. Dia itu kan.
Naksir sama Atika. Nah, Abah akan bantu dia untuk ngelamar Atika.
Bangetan ya, lu bikin perkara sama ye, hah? Perkara apa, Mut? Abah nggak perlu yang
Begituan, kurang kerjaan apa? Alah, abang jangan banyak ngeles deh kayak petinju. Ayo deh tahu.
Rencana licik abang. Mut, lu adik abang, Mut. Nggak mungkin abang jahat sama lu. Alah, abang emang gak ada pikirannya.
Udah jatah warisan aja diembat, sekarang Atika tersayang dijadiin perkara. Alah. Bang, kalau
Gak mungkin, gak mungkin, gak mungkin. Terserah. Apa abang mampu pengen bayar orang buat ngerebutin aye? Ayo!
Ayo, jangan pada bengong. Kayak ayam pilek aja pada. Ngomong.